Terkait viral kasus penipuan dengan modus mengirim foto paket yang ternyata adalah APK atau format file.
Untuk memasang aplikasi melalui jejaring media sosial WhatsApp yang disebut sebagai kejahatan cyber sniffing.
Langsung kami bahas bersama Ardi Suteja.
Ini adalah pimpinan dari kelompok Indonesia Cyber Security Forum yang saat ini berada di Yogyakarta.
Halo, selamat malam Pak Ardi.
Selamat malam, Mbak Dea.
Baik, apa kabar Pak?
Pak Ardi, ini kita sepekan terakhir mendengarkan dan membaca ada ramai soal pengiriman APK ya, ini dari kurir.
Dan disebut itu sebagai teknik sniffing atau salah satu kegiatan cybercrime.
Sebenarnya sniffing itu apa dan mengapa ini dipilih cara ini oleh para hacker?
Sebetulnya bukan sniffing, ini lebih tepat saya sebut sebagai phishing ya.
Jadi kita memancing orang yang lengah ya.
Sehingga kita bisa menggiring mereka.
Lakukan sesuatu yang mungkin bagi mereka menarik gitu.
Padahal itu tidak ada kaitan dengan mereka secara langsung.
Dalam kasus yang kita bahas ini sebetulnya.
Penasaran apa sih isinya.
Nah, itu biasanya yang menjadi masalah ketika kita punya rasa penasaran, kita mengklik sesuatu yang sebetulnya berbahaya gitu.
Dalam pesan-pesan itu. Jadi pesan itu kebetulan dibenamkan.
Suatu gambar atau link yang sebetulnya malicious atau bahaya.
Kebanyakan masyarakat kan tidak teliti ya.
Dia pikir dari satu perusahaan kurir yang sah gitu ya.
Tapi dia tidak lihat nomornya.
Nah, biasanya kalau itu biasanya ada nomor yang resmi ya.
Dan kalau kita sering ngeri paket tentunya.
Tahu persis bahwa itu bukan dari perusahaan kurir yang bersangkutan.
Karena semakin besar kalau perusahaan kurir yang resmi itu nomornya berubah.
Ada beberapa nomor yang terkait dengan customer service gitu ya.
Itu biasanya mereka yang mengirim.
Dan itu biasanya pakai namanya business account kalau kita bicara WhatsApp.
Demikian.
Kalau Pak Ardi.
Sendiri melihat mengapa cybercrime jenis tadi kalau Pak Ardi menyebutnya ini dengan phishing ini ya.
Ini apa celahnya sehingga para pelaku akhirnya mencari modus baru seperti ini?
Karena sebelumnya kan sepertinya seperti kartu kredit seperti itu sekarang.
Tapi masuk ke WhatsApp begitu.
Jadi gini, ini bukan sesuatu hal yang baru.
Itu kan bagian dari apa yang kita sebut.
Dengan rekayasa sosial.
Itu ada istilahnya sekarang yang populer namanya soceng.
Nah, Soceng itu kan tujuannya tidak lain adalah memperdaya orang yang lengah.
Nah, kita lengah.
Tadi padahal namanya penipuan dari dulu sudah ada kan.
Cuman kita lengah aja.
Dan modus-modusnya semakin hari meningkat ya.
Ada juga rekayasa konten dari teknologi itu.
Dan itulah yang menjadi modus modus yang diperbarui.
Ada kalau kita sadar yang namanya modus-modus penipuan itu kan dari dulu itu-itu aja.
Cuman sekarang ada peran teknologi yaitu gunakan AP ya.
Aplikasi seperti yang banyak dijelaskan masyarakat secara banyak.
Seperti apa WhatsApp ya.
Jadi bukan WhatsApp aja.
Telegram pun juga bisa terjadi.
Ketika dia ada yang mengirimkan suatu file dengan attachment tertentu ya.
Padahal dalam file itu digunakan suatu aplikasi.
Atau coding coding tertentu yang justru mengarahkan kita untuk masuk ke suatu situs atau aplikasi lain yang berbahaya.
Apakah Pak Ardi, apakah ini bisa istilahnya dalam tanda kutip menginfeksi atau menginvasi sistem operasi?
Semua sistem operasi atau misalnya kalau di handphone kita ada Android dan juga ada iOS?
Kita nggak tahu isinya apa.
Saya selalu katakan kalau kita tidak kenal, tidak tahu.
Jangan kita sekali mengklik lampiran-lampiran atau attachment yang dikirimkan orang.
Apalagi orang itu tidak kenal.
Kita kan kalau kita pepatah ya, kalau kita kecil dulu diajarin sama orang tua.
Jangan sesekali kita berbicara dengan orang asing yang tidak dikenal.
Jadi ketika ada pesan begitu.
Kira-kira kalau misalnya nomornya asing.
Harus dipertimbangkan lagi.
Jangan langsung diklik begitu ya Pak Ardi ya?
Kalau kita tidak kenal.
Masalah kayak ini kirimin ini.
Pesan ada paket.
Bisa nggak kita membeli sesuatu online?
Atau rasa nggak ada orang yang ngirim paketnya?
Orang-orang benar kirim paket kan pasti memberitahu kita ya.
Saya mau kirim paket nih.
Kita juga pasti nanya pakai apa?
Kalau kita lebih lanjut kita tanya nomor resinya yang berapa.
Kayaknya nggak.
Kebanyakan nomor-nomor penipunya kan pakai nomor prabayar ya.
Jadi kalau nomor prabayar itu tidak kenal.
Sebagai indikator lainnya.
Itu kita harus curiga.
Seperti apa tadi Pak Ardi.
Pak Ardi sampaikan bahwa.
Seperti orang tua kita mengajari kita.
Kalau ada orang baru kita harus hati-hati.
Sama seperti pesan baru.
Terima kasih Pak Ardi Suteja, Ketua Indonesia Cyber Security Forum yang sudah bergabung bersama kami di Trending Corner malam hari ini.